Bagaimana dengan Jakarta, apakah juga menggunakan gerakan non plastik atau ramah lingkungan?
Untuk penyembelihan hewan kurban kali ini.
Kita langsung tanyakan ke Arman Helmi di Masjid Istiqlal Jakarta.
Arman, apakah proses pemotongan hewan kurban sudah dimulai di Istiqlal?
Apakah sudah sama juga dengan Surabaya menggunakan gerakan non plastik?
Menggunakan besek untuk diangkut nanti sapi yang telah dipotong oleh panitia. Baik, Heranov, sama seperti yang dilaksanakan.
Kita berbicara atau menginformasikan soal penyembelihan hewan kurban dan juga distribusinya, saya juga kembali akan mereview tadi pelaksanaan sholat Idul Adha di Masjid Istiqlal berlangsung dengan sangat hikmat begitu, di mana hatibnya adalah Ustadz Yusuf Mansur dan juga bertindak sebagai imam adalah Ahmad Husni Ismail, dan tema pelaksanaan Idul Adha di Masjid Istiqlal tahun ini adalah berkurban untuk kesejahteraan umat.
Selepas melaksanakan sholat Idul Adha sekitar pukul 8 ataupun juga pukul 8.30.
Langsung diadakan pelaksanaan ataupun juga penyerahan secara simbolis hewan kurban dari Presiden Joko Widodo dan Wakil Presiden Yusuf Kalla.
Yang diserahkan atau diwakilkan oleh Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara.
Menpan Syarifuddin dan juga Menteri Agraria Sofian Jalil.
Di mana dua ekor sapi ini langsung diserahkan dari Presiden.
Lewat kedua menterinya kepada Ketua Badan Pengelola Pelaksanaan Masjid Istiqlal.
Dan juga Humas Masjid Istiqlal, dua ekor sapi.
Di mana sapi dari Presiden Joko Widodo itu berbobot sekitar 1,7 ton berusia 3,5 tahun.
Dan sapi dari Wakil Presiden Yusuf Kalla berbobot sekitar 1,03 ton seperti itu.
Ada pun juga kami bisa ulas daripada pelaksanaan Idul Adha di Masjid Istiqlal.
Ini juga sedikit berbeda dibandingkan tahun-tahun sebelumnya.
Karena memang kondisi saat ini dari Masjid Istiqlal tengah menjalani renovasi.
Sehingga jamaah dihimbau ataupun juga diharapkan sebelum pelaksanaan Idul Adha.
Agar membawa kendaraan umum dan tidak membawa kendaraan pribadi.
Karena sedang dilaksanakan renovasi dan untuk mengalihkan perparkiran.
Atau kantong parkir kepada jamaah, maka disiapkan kantong parkir.
Seperti biasa di Gereja Katedral Jakarta, kemudian juga di Lapangan Banteng.
Kemudian juga di depan gedung Pertamina dan juga di depan Hotel Borobudur seperti itu.
Dan menariknya lagi juga misa atau pelaksanaan misa di gereja katedral.
Yang biasanya itu dimulai pada pukul 6 pagi.
Namun pada pelaksanaan Idul Adha ini mereka memundurkan pelaksanaan misa.
Menjadi pukul 10 dan juga pukul 12 waktu Indonesia Barat.
Dan menariknya lagi, gereja katedral juga turut menyumbangkan satu ekor sapi.
Untuk dijadikan hewan kurban dan akan dibagikan kepada para jemaah.
Ataupun juga kaum duafa yang membutuhkan seperti itu.
Saat ini dapat kami informasikan, Heranov, penyembelihan hewan kurban.
Tengah berlangsung di Masjid Istiqlal, tepatnya di ruang ataupun juga di rumah pemotongan hewan.
Yang berada di kompleks bagian belakang daripada Masjid Istiqlal.
Di mana penyembelihan ini dipimpin ataupun juga dilakukan secara simbolis.
Oleh Ketua Badan Pengelola Pelaksana Masjid dan juga Humas Masjid Istiqlal.
Dihadiri oleh sekitar ada 30 tukang jagal atau tukang daging.
Dan juga disaksikan oleh beberapa dokter hewan setelah perwakilan dari masyarakat seperti itu.
Dan ini juga hewan-hewan kurban yang akan disembeli atau tengah disembeli.
Akan dibagikan oleh mereka yang sebelumnya telah melakukan survei.
Di beberapa titik, di beberapa daerah yang dinilai banyak.
Kaum duafa atau
Mereka yang membutuhkan, tapi yang diprioritaskan oleh Humas Masjid Istiqlal adalah
Tetangga-tetangga yang berdekatan dengan Masjid Istiqlal.
Seperti misalnya mereka yang berdomisili di daerah Pasar Baru.
Kemudian di Kemayoran ataupun juga di daerah di kawasan Juanda dan Jalan Veteran seperti itu.
Kalaupun ada masyarakat yang datang untuk meminta hewan kurban langsung kepada panitia.
Maka mereka tidak bisa menyerahkan langsung hewan kurban tersebut.
Karena mereka memang sebelumnya sudah memetakan.
Mereka sebelumnya sudah mensurvei di beberapa titik.
Sehingga mereka akan langsung menyerahkan ataupun mengantarkan.
Hewan kurban yang mereka sembeli ini langsung kepada mereka yang berhak menerima.
Adapun hewan kurban yang dihimpun atau diterima oleh Badan Pelaksana Pengelola Masjid Istiqlal.
Sejauh ini berjumlah 23 ekor sapi dan juga 20 ekor kambing seperti itu.
Jadi diharapkan masyarakat yang mungkin akan datang untuk menerima.
Ataupun juga meminta hewan kurban secara langsung.
Maka panitia tidak bisa menyerahkan langsung.
Tapi mereka sudah mendata dan mereka sudah mensurvei titik-titik.
Ataupun juga daerah-daerah tertentu yang berhak menerima hewan kurban.
Seperti yang sudah disampaikan oleh panitia hewan kurban.
Atau juga pelaksana sholat Idul Adha 1440 Hijriah yang berlangsung di Masjid Istiqlal Jakarta.
Sejauh ini Heranov, pemotongan penyembelihan hewan kurban berlangsung.
Atau berjalan dengan tertib.
Tadi juga kami sudah melihat bagaimana prosesnya berjalan.
Mereka sudah memberikan pengertian agar supaya masyarakat.
Tidak datang atau menyaksikan langsung di rumah pemotongan hewan.
Supaya proses penyembelihan hewan kurban ini dapat berjalan dengan tertib dan aman tentu saja.
Baik, Arman, terima kasih atas laporan Anda.
Seperti yang dikatakan oleh Arman tadi.
Bahwa proses penyembelihan hewan kurban masih berlangsung di Masjid Istiqlal Jakarta.
Dan Anda warga masyarakat tidak perlu mengantre ke Masjid Istiqlal.
Untuk mendapatkan hewan kurban karena memang sudah dipetakan.
Siapa yang berhak dan akan diberikan langsung kepada penerima.
Yang akan nantinya diberikan oleh para panitia.
Dan perlu dicatatkan juga di garis bawahi bahwa seperti yang dikatakan Arman tadi.
Bahwa perlu ada sikap toleransi ya antar sama warga masyarakat Indonesia.
Ada lahan parkir ya Arman ya di Masjid Istiqlal yang diberikan oleh Gereja Katedral.
Dan mereka juga tidak hanya memberikan lahan parkir.
Tapi menyerahkan satu kurban sapi.
Terima kasih Arman, selamat bertugas kembali.